THR kan sudah turun, Anda sudah punya baju koko belum?
Prabu udah belum?
Saya sih mainstream aja, warna putih.
Ya, tuh kan itu biasa banget.
Pasti deh ya, itu udah cari aman banget busana Koko.
Yang biasa dikenakan di hari raya pasti didominasi warna putih.
Nah, tahun ini harus dong sedikit berbeda, Pra.
Iya, ini mungkin saja ya terinspirasi dari kesuksesan film Hollywood Black Panther.
Jadi baju yang dikenakan tokoh utama pemimpin Wakanda itu pun sontak menginspirasi tren busana Lebaran tahun ini.
Seperti yang terjadi di Surabaya, tren baju koko dan gamis Black Panther laris manis diburu pembeli.
Lebaran masih beberapa minggu lagi.
Namun warga Surabaya sudah berburu baju Lebaran, termasuk busana muslim.
Tren gamis dan baju koko tahun ini berupa gamis ala Black Panther.
Atau yang biasa disebut gamis Pakistan dan Arabian.
Gamis ini memiliki bordiran dari atas kerah hingga bawah gamis.
Corak bordiran warna keemasan dan juga terdapat bordiran pada sisi tangan gamis.
Gamis dan baju koko Black Panther ini cukup laris diburu pembeli.
Karena memiliki bentuk yang sederhana namun terlihat elegan.
Bagi yang suka gamis yang lebih bervariasi, gamis duyung juga jadi tren dan banyak disukai oleh konsumen.
Memiliki bentuk yang unik dan terlihat mewah.
Terdapat bordiran dan penuh dengan aksesoris brokat.
Kalau orang bilang sekarang sih musimnya Black Panther juga ya.
Jadi gamisnya hitam, terus motifnya gold.
Terus juga ada yang syari, itu yang motifnya sama brokat.
Pokoknya sekarang lagi musim brokat-brokat gitu.
Range harga. Range.
Harganya kalau baju koko dari harga 100 sampai
Kalau busana muslimnya dari 200 sampai yang 500.
Omsetnya sendiri dibandingkan sama tahun lalu sama tahun sekarang gimana, Mbak?
Omsetnya tahun ini sama tahun kemarin lebih banyak.
Tahun kemarin sih menurun omset yang tahun ini.
Persen lah. Kenapa itu, Mbak?
Ini ya, kurang tahu juga saya, mungkin kemarin yang setelah kejadian bom itu seminggu aja sih kita sepi.
Terus setelah itu ya kembali lagi sih, toko kita masih rame alhamdulillah.
Bakalan rame lagi?
Ini udah mulai rame sih dari kemarin, dari hari Sabtu Minggu itu udah rame banget.
Membeli baju baru untuk Lebaran menjadi tradisi bagi pengunjung.
Tren terbaru dan motif jadi pertimbangan konsumen untuk memilih baju yang disukai.
Kalau Mbak sendiri apa lebih suka yang kayak gimana motifnya, modelnya juga kayak?
Ini kesukaan suami saya sih, jadi pilih motif yang agak gaul gitu.
Mbak, ini sudah jadi tradisi untuk beli baju baru.
Setiap Lebaran atau seperti apa sih, Mbak?
Ya diusahakan beli baju baru kalau ada rezekinya.
Harga untuk baju koko dibanderol sekitar Rp100.000 hingga Rp200.000.
Untuk gamis dibanderol antara Rp200.000 hingga Rp500.000.
Akibat rentetan peristiwa besar yang sempat terjadi di kota Surabaya.
Namun, diperkirakan perekonomian akan kembali meningkat menjelang Lebaran.
Francisca Wijaya, Surabaya, Jawa Timur.